Gelar perkara kasus dugaan penistaan agama oleh Basuki Cahayapurnama berakhir pada pukul 19 waktu Indonesia Barat Selasa malam.
Internal Polri merumuskan kesimpulan sementara dan akan diumumkan di Mabes Polri secara terbuka.
Kabareskrim Komjen Ari Dono mengatakan pengumuman hasil gelar perkara kasus dugaan penistaan agama.
Dijadwalkan diumumkan langsung di ruang rapat utama Mabes Polri Rabu pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Menurut Kabareskrim, jika pihak pelapor ingin menambahkan alat bukti baru, Polri akan tetap menerima bukti tersebut.
Apakah kasus Ahok akan naik ke penyidikan atau berakhir akan diputuskan pada hari Rabu 16 November atau hari ini.
Jika kasus ini naik ke penyidikan, polisi akan melanjutkan kasusnya hingga tuntas.
Namun jika ucapan Ahok di Kepulauan Seribu dinilai tidak ada unsur pelanggaran pidana, kasusnya dihentikan.
Gelar perkara tadi kita menampung keterangan-keterangan tambahan dari.
Ahli-ahli ya, dari saksi, kemudian juga ada yang akan atau harus dicari lagi.
Sekarang tim masih melakukan perumusan dari hasil gelar perkara.
Besok jam perkiraan jam 10 akan kita sampaikan.